Anda kembali bersama kami di program spesial Selamat Bekerja Jokowi Ma'ruf Amin 55,5%.
Inilah kira-kira angka modal sosial Joko Widodo saat ini merujuk dari hasil Pilpres kemarin.
Nah, dalam pemerintah tentu saja kita sepakat ya, 100% rakyat Indonesia harus seluruhnya menjadi prioritas.
Bagaimanapun ada janji yang akan difokuskan pemerintahan Jokowi Maruf Amin 5 tahun ke depan.
Saya akan memberikan informasi ini, tapi sebelumnya kita akan melihat dulu bagaimana sebenarnya kinerja Jokowi 5 tahun terakhir.
Seberapa puas masyarakat dengan kinerja Presiden Jokowi kemarin?
Kita lihat ya sekarang di sini. Ini adalah hasil yang kami ambil dari survei Litbang Kompas 19 September 2019 sampai 4 Oktober 2019.
Ini gambaran kepuasan publik. Kita lihat yang pertama adalah kepuasan publik di bidang hukum.
Di awal 59,9%, kemudian terakhir Oktober 2019 jumlahnya 41,9%.
Memang terjadi fluktuasi kita lihat di sini.
Tapi yang dahsyat yang.
Kemudian jeblok banget antara Januari 2015 hingga April 2016.
Jadi kepuasan publiknya hanya sekitar 40% ini di sini.
Persen lebih dikit lah.
Kalau misalnya Anda lihat turunnya kepuasan bidang publik di bulan April ini sebenarnya sudah berjalan sejak bulan Januarinya.
Ketika itu Presiden Jokowi mengajukan nama Budi Gunawan menjadi Kapolri.
Kemudian diikuti dengan penetapan tersangka Budi Gunawan oleh KPK.
Munculnya Cicak versus Buaya Jilid 3.
Dan hingga akhirnya
April di sini ya.
April Budi Gunawan dilantik menjadi Wakapolri.
April juga pemerintahan Jokowi melakukan eksekusi mati.
Untuk pertama kalinya dan kemudian ditentang banyak pihak.
Baik di dalam negeri ataupun di luar negeri.
Tapi pada saat yang sama juga banyak dukungan.
Itu dia yang terjadi.
Kita sekarang lihat bagaimana dengan politik.
Mengapa kemudian Oktober 2019 di masa-masa akhir pemerintahan Jokowi justru jeblok?
Ini beberapa pakar mengatakan ini erat.
Kaitannya dengan revisi Undang-Undang KPK.
Yang sekarang sudah sah menjadi Undang-Undang KPK yang baru.
Dan kemudian dorongan publik yang begitu besar.
Untuk lahirnya Perpu KPK ya.
Jadi ini kaitannya dengan KPK.
Dan ini April.
Juga kaitannya dengan KPK.
Kalau misalnya dilihat bahwa sangat signifikan pengaruhnya.
Ketika suara publik versus suara pemerintah.
Jadi itu yang kemudian terjadi.
Di bulan-bulan ini mengapa kemudian tingkat kepuasannya menjadi krusial.
Dan kemudian ada penurunan di situ.
Kita lihat sekarang di bidang hukum seperti apa. Kita.
Politik dan keamanan maksud saya.
Di bidang politik dan keamanan kita lihat.
Sekalipun ada penurunan.
Tapi di sini kalau misalnya dilihat penurunan terbesar.
Justru atau yang paling rendah tingkat kepuasannya di bulan Maret 2019.
Ini karena kalau misalnya diingat.
Maret 2019 itu suasana politik dan keamanan sedang panas.
Menjelang pemilihan presiden, pemilihan legislatif.
Kadang-kadang pemilihan legislatifnya dilupakan.
Jadi benar-benar vis a vis pemilihan presiden.
Pada saat itu isu yang dibangun betul-betul.
Isu-isu kerawanan keamanan mengemuka.
Medsos kemudian panas.
Sebaran hoaks juga luar biasa.
Kemudian beberapa kali.
Kita dengar ada beberapa kekhawatiran keamanan.
Yang kemudian disampaikan oleh tokoh tokoh politik.
Dan itu kemudian membuat sekali lagi.
Survei itu tentang persepsi publik.
Itu yang membuat publik merasakan ketidakamanan.
Kita lihat sekarang bagaimana dengan slide yang berikutnya.
Ini di bidang ekonomi.
Kita lihat di bidang ekonomi.
Awalnya Januari 2000.
kemudian oktober dua ribu sembilan belas
49.
ini di bidang ekonomi
Nilai ini tidak begitu buruk.
Publik masih puas.
Sekalipun pertumbuhan ekonomi tidak sesuai dengan harapan.
Hanya 5,08% ya, 5,08.
Dari targetnya 5,3% ya.
Kemudian angka terendah.
Ini 32%.
Sekitar 32%.
Ini terjadi di April 2000.
Apa yang terjadi?
Sebenarnya IHSG pada di bulan April itu mencatatkan all time high ya.
Di bulan April.
Tapi jika Anda ingat bulan April tahun 2015 ini,
Para ekonom dunia sebenarnya sudah mulai melihat ada prediksi krisis.
kalau misalnya anda lihat april dua ribu lima belas
Kemudian akhir 2015 itu kita heboh semua karena dolar rupiah jeblok.
Kemudian dolar Amerika hingga 14.000.
Dan kemudian pada Maret 2000.
Sudah ada data bahwa jumlah warga miskin.
Meningkat di bulan Maret tahun 2015 ini.
Dan kemudian di bulan April ini juga paket-paket kebijakan ekonomi mulai diperkenalkan oleh Presiden Jokowi.
Kemudian kita lihat.
Bagaimana di bidang sosial?
Kita lihat bidang sosial.
Mengapa kemudian ekonomi dan sosial berdampingan seperti ini?
Kemudian ada jaring pengaman sosialnya yaitu ini.
Dan itu ternyata terbukti ya.
Jadi ketika ini jeblok, jaring pengaman sosialnya ini.
Dan itu ternyata terbukti.
Karena memang kemudian keberhasilan di sini.
Cukup bisa mengurangi jumlah warga miskin yang ada di Indonesia.
Jadi kita bisa lihat.
Ini rata-ratanya tinggi sekali kesuksesannya atau kepuasan publik di bidang sosial.
enam puluh satu satu persen awalnya turun sedikit
Hanya menjadi 59,4% di akhir pemerintahan Jokowi JK.
Karena masifnya program sosial di pemerintahan ini.
Program Keluarga Harapan PKH ya.
Kemudian ada jaminan kesehatan nasional.
Pemberdayaan sosial komunitas adat.
Kemudian ada juga rehabilitasi sosial untuk penyandang disabilitas.
Juga efektif menurunkan jumlah warga miskin di bulan-bulan berikutnya.
Nah, sekarang ini adalah 5 tahun sebelumnya ketika Jokowi masih berpasangan dengan Yusuf Kala.
Sekarang kita lihat.
Fokus Jokowi Maruf di 5 tahun pemerintahan ke depan.
Ini disampaikan pada pidato Jokowi di Sentul pada bulan Juli lalu ya.
Pidato Jokowi di Sentul bulan Juli lalu.
Kita lihat yang pertama adalah melanjutkan pembangunan infrastruktur.
Ini sudah sejak lama dari tahun 2014 sudah menjadi ambisi.
Jokowi, dan ini ditegaskan lagi hari ini pada saat pidato di pelantikan di gedung parlemen.
Disampaikan kembali soal ambisi pembangunan infrastruktur yang akan masih terus dilakukan.
Terutama yang menghubungkan kawasan industri dan distribusi.
Kemudian infrastruktur yang mendukung kawasan wisata, yang membuka kawasan wisata.
Sebagai gambarannya, 4 tahun terakhir ada 3.400-an jalan.
Kilometer, 3.400-an kilometer jalan dibangun.
Kemudian ada hampir 1.000 km tol.
Ada jembatan, ada 10 bandara baru hingga ada bendungan, ada puluhan bendungan dibangun.
Nah, prioritas sumber daya manusia kita lihat kemudian ini menjadi poin yang kedua.
Ada prioritas pembangunan sumber daya manusia.
Apa yang menjadi perhatian di sumber daya manusia, bagaimanapun ada bonus demografi 2020.
Jadi Jokowi melihat ada kesehatan ibu hamil, balita, anak usia dini itu menjadi prioritas.
Nah, kemudian di bidang pendidikan.
Di bidang pendidikan ada pendidikan vokasional.
Balai pelatihan juga akan ditambah dan ini juga yang baru, pembangunan manajemen talenta.
Jadi permasalahan Indonesia itu sebenarnya bukan kekurangan talenta ya.
Bukan krisis talenta, tapi talentanya ada, cuma berserakan di mana-mana.
Jadi tidak ada lembaga yang mengatur khusus dan ini pemerintah akan membentuk lembaga manajemen talenta dan secara klaster.
Jadi ada talenta olahraga, talenta bidang seni, bidang teknologi, dan itu Jokowi berjanji akan dibentuk lembaga manajemen talenta.
Jadi permasalahannya adalah rekognisi dan juga.
List ya. Jadi mengetahui persis di mana saja dan apa saja talenta yang dimiliki.
Talentanya nggak kurang orang Indonesia.
Oke, kita lihat kemudian yang berikutnya, mengundang investasi seluas-luasnya dan penghambat investasi akan dipangkas apa pun bentuknya ya, lembaga mana pun.
Jokowi mengatakan lembaga mana pun yang menghambat investasi akan dipangkas betul-betul.
Dan jangan juga yang terkait dengan pungli, kemudian birokrasi yang berbelit terkait dengan perizinan, itu juga akan dipangkas.
Ini bagaikan dua sisi mata uang.
Di satu sisi tentu baik membuka lapangan kerja, meningkatkan perekonomian, tapi di sisi lain ada kekhawatiran dari para aktivis, investasi yang seluas-luasnya, yang sebesar-besarnya ini ada kekhawatiran bisa merusak atau adanya perusakan lingkungan besar-besaran terjadi.
Itu yang harus dipastikan oleh Jokowi, itu tidak akan terjadi.
Bagaimana dengan reformasi birokrasi? Beberapa kali Jokowi mengatakan ada rencana pemangkasan eselon 1, eselon 2 agar lembaganya menjadi lebih simpel dan lembaganya lebih lincah.
Tapi ini juga berkaitan dengan nomenklatur yang akan diumumkan, nomenklatur kabinet yang akan diumumkan besok.
Bagaimanapun kalau misalnya kita lihat nama-nama yang sudah beredar, ada banyak sekali wakil menteri, apakah itu kemudian akan tercapai reformasi birokrasinya? Itu menjadi PR.
Yang terakhir, penggunaan APBN tepat sasaran.
Beberapa kali Jokowi mengatakan penggunaan APBN akan tetap tepat sasaran, akan efektif dan sepenuhnya untuk kesejahteraan rakyat.
Bagaimanapun ini janji sudah diucapkan.
Dan janji itu adalah.
Bentuk beban yang harus dipertanggungjawabkan ya.
Program spesial CNN Indonesia Selamat Bekerja Jokowi Maruf.
Akan segera kembali setelah ini bersama Reinhard.